Sialan. Masa sampai sekarang gue belum dikabar-kabarin sih? Bikin hidup gue tuh berantakan banget. Stres banget. Mbak, kok akhir-akhir ini wajahnya kelihatan nggak seger gitu ya? Ya,
Iyalah, Pit. Gue tuh lagi banyak masalah. Alia, on air 5 menit lagi ya. Stand by. Aduh, Pit, Pit, Pit. Cepetan nih. Tebelin, tebelin, tebelin. Biar gue gak pucat ya. Aduh, mana gue belum baca skrip lagi. Aduh, berantakan semuanya deh. Aku mesti cari kerja secepatnya nih. Padahal dulu di kantor Milo udah pas banget.
Sama cita-cita aku. Tapi ya udahlah.
Ibu, ibu nggak apa-apa, Bu, anak ibu. Mas, Mas buruan panggil taksi, Mas. Ibu nggak apa-apa kan? Ibu, ibu, sabar, Bu. Sabar, Bu. Taksinya buruan, buruan yuk. Mama nggak tahan pisah.
Sama kamu, Vin. Apa pun yang terjadi, aku mesti bisa ketemu sama dia. Mita. Dik, sekarang sasaran udah ada di Jalan Kamboja dan dia lagi duduk di trotoarnya. Udah lu buruan ke sini. Hah? Pokoknya sekarang dia lagi pakai.
Dan tas coklat. Ya, cepetan, cepetan. Kamu memang bukan anakku, Vino. Tapi jauh dari kamu, aku seperti kehilangan setengah nyawaku. Aku harus bisa ketemu kamu, Vin. Harus.
Papa, dimakan dong, Pa. Nanti Papa sakit lagi. Iya, Pa. Papa jangan gampang tertipu. Diandra dan Mama pernah nanya mana KTP-nya.
Dia bilang hilang. Terus cincin kawin aja udah nggak dipakai lagi. Gimana kalau ternyata
Ternyata dia bukan istrinya Kak Arvino. Iya loh, Pak. Takutnya hanya ngaku-ngaku aja loh. Ah, Papa nggak.
Bisa jawab apa-apa dah. Bawanya benar-benar kecewa. Benar-benar kecewa. Papa sih nggak mau ngedengerin Mama. Insting Mama tuh kuat loh, Pa.
Sekarang Papa jadi nggak yakin apa dia itu benar-benar Mita. Syukurlah.
Kalau Papa sudah menyadari hal itu daripada terlambat. Aku harus bisa ketemu Vino. Harus.
Dari ciri-ciri yang disebutin Alia sih.
Cewek ini harus gue abisin.
Jadi yang mau dibunuh sama Alia itu Mita.
Nyesel banget gue sampai matiin dia.
Cantik-cantik kayak gini kok dibunuh?
Masa sampai sekarang gue belum dikabar-kabarin sih?
Bikin hidup gue tuh berantakan banget.
Mercy.
Kok akhir-akhir ini wajahnya kelihatan nggak seger gitu ya? Ya.
Gue tuh lagi banyak masalah.
Alia, on air 5 menit lagi ya.
Biar gue nggak pucat ya.
Aduh, mana gue belum baca skrip lagi.
Aduh, berantakan semuanya deh.
Ada satu hal lagi.
Gimana kalau ternyata bayi itu memang bukan anaknya Arvino dan Mita?
Terus kemudian ada orang yang melaporkan kehilangan bayi.
Dan datang ke sini mengaku sebagai orang tuanya.
Bisa jadi bahaya loh, Pak.
Gimana kalau sampai kita tuh dituduh menculik anak?
Jadi masalah loh, Pak.
Sudah, sudah, sudah.
Papa udah cukup stres mikir ini.
Tapi ada satu cara yang bisa menyelamatkan kita di sini.
Kita serahkan aja bayi itu ke panti asuhan.
Diandra itu bagus.
Daripada kita diubur.
Bermasalah?
Kalian lah, terserah kalian.

Dah, jadi kagak tahan.

Yuk. Atur aja dah, pokoknya yang penting bisa asik berduaan ya. Sekarang.
Kalaupun aku cuma bisa ketemu sama Vino 5 menit aja, nggak apa-apa. Yang penting rasa kangenku bisa terobati.
Ya, tapi Papa ini benar-benar kepikiran sama Vino.
Bagaimana nasib anak itu kalau sudah sampai di
Dia itu anak yang tidak punya dosa loh.
Ngapain dipikirin sih, Pa?
Bukan cucu kita ini.
Lagian kan di panti asuhan bukan berarti terlantar, Pa.
Udah deh, Pa. Pikirin resikonya aja.
Kita ini udah terlalu banyak masalah.
Jangan ditambah dengan masalah yang nggak penting.
Seperti ini. Pikirin resikonya.
Gimana kalau sampai ada yang datang ke sini terus nuntut?
Papa nggak perlu bersimpati sama orang yang salah, Pak.
Nanti Papa sendiri loh yang rugi.
Karena kita tuh nggak pernah tahu.
Bayi itu siapa?
Perempuan itu siapa?
Kalau tiba-tiba nih ya, Pa.
Turunan perampok. Gimana?
Dan Papa juga nggak berani memberikan kepercayaan pada orang yang salah.
Perasaan papa tuh sama pada waktu papa gendong Arvino.
Waktu dia masih kecil, Ma.
Jadi seperti ada.
Ikatan batin antara Papa dengan dia.
Papa nggak perlu mendramatisir keadaan.
Wajar kalau perasaan itu muncul.
Sekian lama Papa begitu mengharapkan kehadiran bayi Arvino dalam keluarga kita.
Jadi kalau tiba-tiba ada seorang bayi muncul yang nggak jelas asal-usulnya,
Seluruh perhatian papa, cinta papa dan sayang papa ya akan tercurah pada bayi itu.
karena dia sudah berhenti menghubungi bayi ini

Pikirin resikonya aja deh.
Papa mau sampai ada yang datang ke sini menuntut karena kita mau merawat anak dengan secara hukum yang nggak sah.
Loh, Pa.
ini adalah perubahan bayi yang dibuat oleh ayah